Meskipun keberadaan uang dan dompet digital telah marak,
Namun kebutuhan terhadap uang tunai diperkirakan masih akan menjadi prioritas utama.
Bagi para pemudik jelang Lebaran tahun ini.
Untuk itu bank milik negara menyiapkan uang tunai puluhan triliun rupiah.
Untuk memenuhi kebutuhan masyarakat pada Ramadan serta menjelang Lebaran 2019.
Bank Indonesia memperkirakan kebutuhan uang tunai selama Ramadan dan Lebaran 2019.
Mencapai Rp217,1 triliun atau naik 13,5% dibanding periode Lebaran 2018.
Kenaikan ini disebabkan oleh tiga hal.
Yaitu kenaikan gaji dan tunjangan Hari Raya PNS dan ASN.
Kenaikan upah minimum.

Serta masa libur yang panjang sehingga meningkatkan konsumsi masyarakat.
Bank-bank negara seperti BNI menyiapkan uang tunai 14,3 triliun rupiah setiap minggunya.
Atau total mencapai Rp57 triliun.
Penyediaan uang tunai ini naik 5% dibandingkan Ramadan tahun 2018.
Bagi BNI, meski penggunaan uang elektronik meningkat,
Permintaan uang tunai pada momen Lebaran selalu meningkat.
Sebab pada Lebaran 2019.
Pemerintah menetapkan cuti bersama PNS yang cukup panjang.
Mulai 30 Mei hingga 9 Juni.
2019. 11,3 triliun, itu 60% untuk ATM.
Persennya untuk persiapan di outlet-outlet kita di cabang KCP dan kantor kas.
Nambah kurang lebih 5-10% dari tahun lalu.
Ya memang bisnis mungkin lebih bagus ya.
Lebih bagus dibandingkan tahun kemarin.
Dan juga mungkin lebarannya panjang juga.
Yang terjadi perubahan adalah satu.
Uang tunai juga disiapkan Bank Mandiri.
Yang mencapai 55 triliun rupiah atau 1,9 triliun rupiah setiap minggu.
Angka tersebut turun 4% dibandingkan Ramadan tahun lalu.
Dengan alasan libur Lebaran 2019 lebih pendek.
Dan meningkatnya penggunaan uang elektronik.
Itu kita juga menyediakan sarana untuk beli.
Ini baru atau.
Maupun juga top up.
Itu nanti di beberapa titik akan diinfokan juga ke nasabah dan juga audiens ya.
Kemudian apalagi nih uang tunai itu disediakan mungkin sekitar 55 triliun.
Sekitar 54,9 triliun.
Mungkin sekitar 1,9 triliun per hari.
Persen uang tunai tadi itu digunakan untuk transaksi ngisi cashing ATM-nya kita selama libur.
Karena sebagian cabang tidak buka.
Tapi 20% lagi itu digunakan untuk transaksi di cabang ya.
Adapun penurunan penyediaan uang tunai juga terjadi di BRI.
Sekitar Rp48 triliun yang disediakan turun dibandingkan Lebaran tahun lalu dari Rp62 triliun.
Akibat tingginya penggunaan uang elektronik untuk keperluan transportasi dan pengisian bahan bakar.